Gubernur Jawa Barat Ahmad Heryawan mengunjungi lokasi kerusakan akibat gempa di Pangandaran.
Aher kembali menekankan pentingnya struktur bangunan yang sesuai standar teknis di daerah rawan gempa.
Sementara itu jumlah persediaan logistik bantuan yang dimiliki oleh BPBD Kabupaten Tasikmalaya mulai menipis.
Ditemani Bupati Pangandaran Jeje Wiradinata, Gubernur Jawa Barat Ahmad Heryawan.
Meninjau lokasi terdampaknya gempa bumi di Desa Wonoharjo, Kecamatan Pangandaran, Kabupaten Pangandaran, Rabu pagi.
Dari peninjauan ini, ditemukan penyebab kerusakan pada sejumlah bangunan.
Di antaranya disebabkan oleh struktur bangunan yang tidak sesuai standar.
Seperti tidak adanya besi beton yang sesuai standar untuk menyangga bangunan.
Aher pun meminta pemerintah kabupaten untuk memberi penyuluhan kepada masyarakat.
Akan pentingnya struktur bangunan yang sesuai standar.
Warga juga diminta mematuhi aturan izin mendirikan bangunan.
Yang sesuai dengan standar teknis bangunan.
Hingga Rabu pagi, BPBD Tasikmalaya terus menyalurkan logistik.
Ke sejumlah kecamatan di Kabupaten Tasikmalaya, Jawa Barat.
Namun, persediaan logistik seperti beras, mie instan,
Dan kebutuhan peralatan seperti tikar dan alat masak.
Di kantor BPBD Kabupaten Tasikmalaya sudah hampir habis.
Bantuan-bantuan itu udah hampir habis.
Stok, tapi masih kami tidak berani.
Nol gitu ya, sama sekali.
Takut ada yang emergensi.
Jadi sangat menipis sekarang.
Sangat menipis kondisinya.
Karena kita barang-barang yang bantuan-bantuan ini.
Kita didistribusikan untuk rencanakan 31 kecamatan.
Tercatat jumlah total kerusakan rumah dan fasilitas umum.
Mencapai 2.635 buah.

Sehingga tidak layak ditempati lagi.
BPBD masih terus memverifikasi jumlah total kerusakan akibat gempa.
Tim Liputan, Transmedia.